Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Business. Pemerintah menyepakati surat keputusan bersama SKB terkait jadwal cuti bersama untuk libur Lebaran 2018.
Dilansir detik.com, SKB ini ditantangani oleh tiga menteri, yaitu Menteri Agama, Menteri Ketenagakerjaan, dan Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Asman Abnur.
Serta disaksikan oleh Menteri Perhubungan.
Cuti bersama Lebaran tahun ini ditambah menjadi 3 hari dari yang ditetapkan sebelumnya, yakni tanggal 11, 12, dan 20 Juni 2020.
Bila ditotal, libur Lebaran tahun ini menjadi 11 hari dengan rincian 7 hari cuti bersama, 2 hari libur nasional, dan 2 hari libur Sabtu Minggu.
Salah satu pertimbangan penambahan cuti bersama ini adalah untuk mengurai arus lalu lintas sebelum dan sesudah Lebaran.
baik kami juga sudah menyiapkan